Setelah gempa magnitudo 6,6 kemarin, Banten kembali diguncang gempa dengan kekuatan lebih kecil.
Namun getarannya masih bisa dirasakan di Pandeglang, Jiput, Muncul, Cibeber, hingga Labuan.
Ada seribuan rumah rusak akibat gempa kemarin.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi di masa tanggap bencana sudah bergabung sore ini.
Nana Suryana, Kepala Pelaksana BPBD Banten.
Selamat sore Pak Nana.
Selamat sore, Bu.
Pak Nana, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Nana, jadi setelah dipetakan oleh BPBD, wilayah mana saja yang terdampak paling parah?
Baik, terima kasih.
Kebetulan kita dari lokasi Kecamatan Sumur bersama tadi dengan Kepala BNPB, alhamdulillah.
Bisa langsung hadir di Pandeglang bersama dengan Bupati Pandeglang dan Forkopimda.
Untuk data masih terus bertambah, khususnya yang di Kabupaten Pandeglang.
Dari data awal 1.100-an sekarang sudah bertambah menjadi kurang lebih 1.800-an.
Ya, untuk yang terparah memang dan yang terbanyak dampaknya yaitu di pusat gempanya sendiri.
Yang berlokasi di Kecamatan Sumur.
Berlokasi di Kecamatan Sumur.
Kalau data Anda, ada berapa banyak rumah yang rusak di wilayah itu, Pak?
Kurang lebih 200-an ya.
Ada kalau totalnya itu kan ada rusak ringan, ada rusak sedang, ada rusak berat.
Jadi memang yang bertambah kebanyakan yang luka ringan.
Bagaimana dengan korban luka-luka, apakah ada, Pak Nana?
Korban luka ada, tapi luka ringan saja, alhamdulillah sudah tidak masalah.
Susulan masih terus terjadi.
Apakah banyak warga yang memilih untuk mengungsi sekarang?
Ya, sementara masyarakat sudah tenang, sekarang sudah kondusif.
Kemudian untuk gempa-gempa yang biasa yang skala di bawah 5 memang sering terjadi hampir tiap hari ya.
Jadi bagi warga di sekitar sumur dan tempat lainnya ini tidak masalah.
Memang getaran biasa saja.
Dan warga tidak ada yang mengungsi.
Semua sudah kembali ke tempatnya untuk rumahnya yang roboh atau yang rusak berat.
Mereka memilih tinggal bersama dengan sanak keluarga atau tetangga dan kerabatnya.
Bagaimana dengan fasilitas umum, Pak Nana? Sekolah misalnya, apakah ada kerusakan?
Ada beberapa yang mengalami rusak ringan, termasuk juga fasilitas sosial dan juga tempat peribadatan.
Apa kemudian keperluan atau sesuatu yang mendesak untuk dilakukan di wilayah-wilayah yang terdampak paling parah?
Terutama di wilayah Sumur, Pak Nana, saat ini yang dilakukan apa?
Ya, yang dilakukan saat ini dari BNPB sudah memberikan dana, paling tidak dana awal untuk operasional ya.
Sebelum nanti Pemda Kabupaten Lebak maupun Kabupaten Pandeglang dan Provinsi untuk mengalokasikan dana itu.
Baik apakah dana stimulus.
Atau dana yang lain sesuai dengan peraturan perundangan untuk membantu meringankan dampak korban.
Sekalipun warga sudah tenang, apakah posko pengungsian masih dibuka, Pak Nana?
Kita masih standby.
TNI, Polri, dan BPBD serta seluruh relawan dan masyarakat lainnya masih standby di lokasi tempat masing-masing.
Dan tenda tetap kita sediakan.
Masih kita siapkan.
Baik, baik. Pak Nana Suryana, terima kasih sudah bergabung sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom berkaitan dengan gempa di Banten.
Kepala Pelaksana BPBD Banten. Terima kasih, Bapak.
Terima kasih, Bu, sama-sama. Selamat sore.